Saya yang bernama Yulianti yang bikin video di Bebek Sawah.
Saya meminta maaf khususnya pemerintahan Indonesia dan masyarakat Indonesia.
Itulah permintaan maaf Yulianti yang diunggah sebuah toko ponsel tak lama setelah dirinya diperiksa polisi.
Lihat tuh rame, nggak ada, bebas semua.
Sebelumnya, wanita ini menjadi viral akibat ulahnya memamerkan kondisi sebuah restoran.
Tempat ia dan teman-temannya makan penuh pengunjung tanpa protokol kesehatan.
Sambil memperlihatkan suasana yang penuh, ia juga memprotes kebijakan protokol kesehatan.
Dan menyebut pemerintah zolim.
Tidak takut sama corona, corona takutnya sama kolor si Nana.
Saya lagi di Padang, makan di restoran Kampung Sawah.
Rame, nggak ada jaga jarak, ada bebas.
Kenapa kita di Jakarta kok pada panik semua?
Udah, jangan panik.
Terus saja lawan pemerintahan zolim.
Akibat video itu,
Yulianti harus berhadapan dengan aparat kepolisian.
Ia diperiksa Direktorat Kriminal Khusus Polda Sumatera Barat lebih dari 4 jam.
Dan dijerat pasal berlapis tentang UU ITE dan KUHP dengan ancaman di atas 5 tahun penjara.
Meski begitu, yang bersangkutan belum ditahan dan hanya dikenakan wajib lapor.
Telah diamankan Y umur 54 tahun yang beralamat di Jakarta.
Tapi dia kelahiran Padang.
Kemudian dilakukan pemeriksaan.
Nah, setelah itu pada pukul 2 pagi yang bersangkutan dipulangkan.
Tetapi proses tetap jalan, walaupun sementara ini yang bersangkutan masih diperiksa sebagai saksi.
Sementara itu, Wali Kota Padang Henry Septa mengatakan.
Satpol PP Kota Padang juga telah menjatuhkan sanksi berupa denda Rp500.000 pada pihak restoran.
Lantaran terbukti abai protokol kesehatan.
Pemilik restoran juga diminta membuat surat pernyataan untuk menaati aturan prokes.
Dan bila kembali melakukan pelanggaran, terancam denda 15 juta rupiah.
Jonedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.